Gibran Rakabuming Raka akan menjadi bacawa pres mendampingi baca pres Prabowo Subianto dalam Pilpres 2024.
Dan ini sesuai dengan keputusan Rapimnas Golkar.
Kami berikan sedikit informasi tentang Gibran Rakabuming Raka.
Ia merupakan putra kelahiran Surakarta, lahir 1 Oktober 19.
Gibran Rakabuming Raka adalah putra sulung Presiden Joko Widodo.
Yang saat ini menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia dua periode atau petahana.
Gibran Rakabuming Raka menjabat sebagai Wali Kota Surakarta periode 2021 hingga 2025.
Dan dilantik sejak 26 Februari 2020.
Dalam sejarah Kota Solo, Gibran menjadi wali kota termuda pada usia 33 tahun.
Dan pada tahun 2007 Gibran lulus dari manajemen.
Ia selanjutnya melanjutkan studi ke program InSearch di atau Research di University of Technology Sydney.
Insearch, Sydney, Australia, hingga lulus pada tahun 2000.